Ini dia tempatnya, kita serbu. Hah, tapi sebelum masuk, kita sapa pemirsa dulu tuh. 1, 2, 3. Good morning.
Aduh, good morning pemirsa. Jadi hari ini pemirsa ya, saya dapat tugas nih ngangon ponakan-ponakan.
Tapi biar beda weekendnya hari ini saya mau ngajak mereka itu ke satu tempat. Kita mau bikin-bikin.
Sushi. Pada mau ikut gak? Mau ikut? Ya udah kita masuk ke dalam ya. Let's go. Ayo Le, masuk Le. Hah, hah, hah, hah, hah.
Hari ini saya ajak Padma dan Ale ikutan kelas.
Membuat sushi di Fuku Sushi Bar Alam Sutera. Di sini, anak-anak akan diajarkan membuat empat
Jenis sushi oleh chef, yaitu salmon nigiri, inari sushi, crispy chicken roll, dan mentai maki. Setelah
Mendapat arahan, anak-anak kelihatan banget udah gak sabar mau praktek. Langsung yuk kita bikin.
nah kalau tadi saya sama rombongan kerujing lucu de bikin sushi sekarang saya mau ajarin
kerujing makin manis manis tapi saya mau tanya dulu di sini siapa yang suka coklat

Lean Making Class yang diadakan Pipiltin Cocoa di Jalan Barito, Jakarta Selatan. Nah, kalau tadi saya
Coklatnya. Jangan lupa pakai perlengkapannya dulu.
Pakai apronnya, dan pastinya wajib pakai sarung tangan plastik supaya tetap bersih ya.
Selain itu, peserta akan dibekali kuas, cetakan coklat, pewarna makanan warna-warni,
Dan krim karamel serta matcha untuk isian coklat pralin.
Anak-anak bisa berkreasi aneka warna dan juga isian coklatnya.
Jadi bisa sekalian melampiaskan hobi melukis juga sepertinya.
Sambil menunggu coklatnya mengeras, kita akan diajak masuk ke pabrik coklat.
Jangan lupa pakai perlengkapannya dulu ya.
Di pabrik, kita akan jelaskan bagaimana.
Bagaimana proses coklat dari bentuk biji sampai jadi coklat enak yang biasa kita makan.
Seru kan? Jadi pengalaman baru juga buat anak-anak.
Selesai tur pabrik, saatnya kita lihat coklat hasil karya kita tadi.
Untuk ditaruh di dalam box atau bisa langsung dimakan kalau sudah tidak sabar.
Nih, Itu udah mantap. Tangannya gini mantap. Itu memang untuk standar kebersihannya, kenyamanannya itu terus kita kedepankan.
Apalagi saat pandemi kayak gini juga ya.
Baik pandemi dan sebelumnya tetap kita jaga.
Ada dua pilihan kelas membuat coklat di Pipiltin Cocoa ini.
Untuk coklat bars making class biayanya Rp250.000 per orang.
Dan Rp350.000 per orang untuk pralin making glass.
Tadi gimana, seru nggak?
Tuh ya, jadi mungkin bagi Anda yang bingung nih mau ngajak kerucil-kerucil ini.
Daripada senang-senang doang, kerucil-kerucil ya.
Mending kita bikin sesuatu yang seru-seru bareng anak-anak ya.
Kalau gitu kita pamitan dulu.
Dadah dulu sama pemirsa di rumah.
Dadah, sampai ketemu lagi.